Sejak Januari hingga akhir Februari 2018,
Komisi Pemberantasan Korupsi telah menangkap 5 kepala daerah.
Yang diduga terlibat korupsi.
Terkait dengan hal itu,
Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran Fitra.
Menyampaikan hasil penelitiannya.
Soal potensi politisasi APBD di tahun politik.
Berdasarkan data Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau FITRA.
Dari 574 pasang calon kepala daerah.
pada pilkada dua ribu delapan belas
Persen di antaranya merupakan pejabat eksekutif atau legislatif.
Hal itu membuka peluang terjadinya penyalahgunaan.
Anggaran Pendapatan dan Belanja Daerah.
Yang dimanfaatkan sebagai modal kampanye.
Hal itu dimungkinkan terjadi melalui lima hal.
Yakni peningkatan dana bantuan sosial atau hibah.
Peningkatan jumlah program yang melekat.
Pada organisasi perangkat daerah.
Penyalahgunaan sisa lebih pembayaran anggaran.
Penambahan penyertaan modal badan usaha milik daerah.
Serta penurunan angka pendapatan asli daerah atau markdown PAD.
Markdown itu kan sebenarnya kan ada proses pembuatan APBD 3 kali.
Ada APBD perencanaan, ada APBD perubahan, ada APBD realisasi.
Realisasi ini kan selalu tepat pada potensi yang ada.
Dan selalu kemudian dijawab pada perencanaan.
jawab pada perencanaan
Perencanaan saat ini melihat realisasi sebelumnya.
Perencanaan saya ini melihat realisasi sebelumnya.
Tetapi polanya di perubahan ditingkatkan.
Karena mereka tahu eksekutif maupun legislatif.
Potensi untuk pendapatan daerah itu sekian.
Sehingga ada pola markdown.
Kemudian realisasinya sekian sama dengan perencanaan.
Potensi daerah A itu sebenarnya bisa menghasilkan sekitar
Miliar, ya gitu kan.
Tetapi kemudian tercatat di dalam dokumen.
Itu hanya sekitar 200 miliar, 250 miliar.
Ya, selebihnya ke mana?
Selebihnya ke mana itulah yang kemudian dijadikan apa?
Dijadikan bancakan gitu loh oleh elit-elit tersebut. Itu.
Itu melakukan pola markdown gitu loh.
Dan itu sama yang dilakukan pada saat menjelang pilkada.
Di tahun 2017.
Kota Bandung disebut Fitra sebagai salah satu daerah.
Yang mengalami penurunan PAD.
Dari 2,153 triliun pada tahun 2016.
Turun menjadi 978 miliar pada tahun 2017.
Namun pelaksana tugas Wali Kota Bandung membantah hal tersebut.
Jadi kalau disebut ada penurunan, saya yakin tidak ada penurunan.
Boleh, yang 2015 sih.
2,09 triliun.
Itu dari sisi pendapatan.
Demikian juga dari sisi belanja.
Karena antara pendapatan dengan belanja itu harus balance.
Pemerintah Kota Bandung memang mengakui.
Adanya peningkatan dana hibah dan bansos di tahun 2017.
Namun hal tersebut tidak menjadi persoalan.
Karena adanya pengawasan dari berbagai pihak.
Kami tidak bisa semena-mena melaksanakan berbagai kegiatan.
Tanpa kesepakatan dengan pihak DPRD.
Sebagai salah lembaga legislatif yang ada di daerah.
Dan berdasarkan pengawasan dari DPRD.
Sekarang kan pengawasan dari berbagai sisi.
Dari atas, dari bawah, dari samping kiri, samping kanan.
Kalau untuk saya ke pemerintah Kota Bandung.
Sebetulnya lebih suka banyak pengawasan seperti itu.
Sehingga kami bisa lebih fokus ke arah pembangunan.
Dan kami bisa lebih berhati-hati dalam pertanggungjawabkan.
Setiap rupiah yang kami pergunakan.
Untuk menghindari penyalahgunaan anggaran.
Kementerian Dalam Negeri telah memperketat pengawasan APBD.
Lewat berbagai macam regulasi sejak perencanaan.
Karena kalau APBD kan sudah jelas peruntukannya.
Kemudian terbuka untuk umum.
Pengawasannya juga oleh berbagai macam pihak.
Baik itu oleh Apip.
Yaitu Irjen atau Bawasda.
Dan BPKP, BPK melakukan pengawasan secara rutin.
Belum lagi masyarakat yang melakukan pengawasan juga.
Terhadap barang-barang apa atau kinerja atau program APBD tersebut.
Jadi pengawasan sudah banyak.
Kalau itu masih dilakukan.
Ya memang kembali ke mentalnya lagi.
Kepala daerah memainkan itu hampir tidak mungkin gitu.
Pencairannya juga lewat Sekda selaku yang pemegang kas pengguna anggarannya, ya kan?
Di dinas-dinas juga KPA-nya masing-masing kepala dinasnya.
Selain mengoptimalkan peran aparat pengawasan intern pemerintah.
Kemendagri juga mengajak masyarakat untuk ikut mengawal APBD.
Agar tidak disalahgunakan, terutama pada tahun politik.
Angga Putra, Jakarta.
Pertarungan elit politik.
Mahalnya biaya politik di Indonesia berpotensi menjadikan petahana.
Menjadi instrumen untuk kembali menguasai sumber daya daerah.
Salah satu instrumen yang digunakan bisa saja, ini bisa saja dari APBD.
Beberapa daerah peserta pilkada memiliki penurunan APBD.
Dengan jumlah yang tidak sedikit.
Apakah APBD ini berpeluang juga dipolitisasi?
Kami akan mendiskusikannya dengan Yeni Sucipto, Sekretaris Jenderal Forum Indonesia.
Untuk Transparansi Anggaran atau Fitra.
Selamat malam, Mbak Yeni.
Jadi apa saja yang ditemukan oleh Fitra sejauh ini terkait adanya dugaan penyelewengan APBD ini?
Ada beberapa titik krusial yang kemudian kita amati.
Pola-pola ini memang beberapa tahun yang sejak tahun 2010 kemudian kita lakukan penelitian.
Ada beberapa pola yang dilakukan untuk melancarkan mobilisasi.
Oleh elit di sini, bisa elit petahana, bisa kemudian elit DPR yang DPRD yang kemudian mencalonkan.
Bisa ke wakil kepala daerah, tapi dia bisa mempunyai kekuasaan, akses lah, yang memiliki pengaruh tinggi gitu.
Pola yang pertama adalah bansos dan hibah.
Tetapi pola bansos dan hibah ini sudah mulai agak ditinggalkan di beberapa daerah.
Padahal dulu sempat ngetren ya pansos dan hibah ini.
Tetapi tahun kemarin masih banyak yang kemudian daerah menggunakan itu.
Nah, ini agak bergeser kan gitu.
Yang kedua adalah politisasi APBD.
Kedua adalah penggunaan silpa.
Masih ingat kejadian di Situbondo.
Di mana silpa itu bisa dibilang adalah digoreng.
Digoreng dalam artian kalau dia mempunyai rekanan di perbankan.
Dia bisa mengeluarkan tanpa ada pencatatan.
Dia bisa mengembalikan lagi dengan utuh tanpa ada pencatatan bahwa ini dikeluarkan atau tidak.
Seperti kemudian elit ini mempunyai rekanan dengan pengusaha.
Saya pinjam dong uang 100 miliar untuk bisnis saya.
Nanti saya kembalikan dalam waktu 3 minggu atau 1 bulan.
Kemudian bisa dikeluarkan dengan kong kali kong dengan perbankan.
Kasus Situbondo itu adalah kepala daerah.
Kemudian duitnya dikembalikan lagi ke perbankan.
Tidak ada pencatatan, tidak ada pelacakan.
Tetapi kan secara administrasi bisa ditemukan di BPK kan.
Nah, yang ketiga adalah soal penyertaan BUMD.
Politisasi yang kedua.
Biasanya polanya 3 tahun sebelum atau 2 tahun sebelum pemilu kada.
Biasanya ada kekosongan untuk penyetoran dividen.
Biasanya gitu, tetapi suntikan modal ditingkatkan.
Itu beberapa daerah.
Di sekitar kita temukan penelitian di sekitar 179 daerah yang kita teliti.
Jadi penyertaan modal itu ditingkatkan.
Tanpa ada permintaan roadmap sampai sejauh mana kontribusi yang diberikan kepada APBD.
Kemudian dividennya juga tidak dibahas di dalam APBD-nya.
Kemudian masuknya berapa ininya tidak ada. Oh, tidak.
Biasanya polanya begitu.
Kemudian pola yang berikutnya adalah pola markdown.
Pola markdown itu adalah beberapa daerah umpamanya potensinya dia bisa 700 miliar.
Tetapi kemudian yang tercatat itu adalah 500.
Kan dokumen APBD itu kan dihasilkan ada tiga.
Ada APBD murni, ada APBD perubahan, dan APBD.
Biasanya murni itu disesuaikan dengan realisasi sebelumnya.
Tapi kemudian di perubahan.
Nah, ini biasanya itu naik kan gitu.
Berarti kalau naik dia tahu potensi yang sebenarnya.
Tapi kemudian realisasinya turun lagi.
Kan gitu. Nah, di sini titik permainannya biasanya.
Nah, kemudian yang terakhir yang baru-baru ini ada penangkapan OTT dan sebagainya.
Itu adalah lebih kepada akses program dan proyek.
Mobilisasinya ke penanam modal.
Atau pemberi modal.
Kasih fee atau saya kasih uang sebagai uang suap dan sebagainya.
Tetapi nanti ada program dan kegiatan arahkan kepada saya.
Itu program dan.
Jadi ada lima pola yang kemudian kita teliti bahwa ini yang dilakukan oleh elit di tingkat daerah gitu.
Dan yang paling mendominasi adalah bermain di program.
program proyek itu tadi yang saya sampaikan
Justru yang program proyek ini.
Karena polanya kalau.
Apakah memang ini justru sulit untuk dideteksi?
Atau mengapa yang ini yang lebih banyak digunakan begitu?
Kami mengamati bahwa di poin apa namanya akses program dan proyek.
Ini adalah lebih banyak resource yang akan diambil dari elit tersebut.
Terutama kan lahan lahan basah kan ada di pendidikan, di kesehatan.
Kemudian yang unggulan pertama adalah infrastruktur.
Terutama dalam hal ini di pemerintahannya Jokowi, semuanya program dan proyek diarahkan ke infrastruktur.
Banyak yang kemudian melirik kan gitu di infrastruktur, penanam-penanam modal yang melirik di program dan infrastruktur.
Dan itulah yang kemudian dijadikan alat oleh elit untuk melakukan.
Besarannya biasanya berapa persen itu Mbak kalau misalnya masalah proyek ini? Dari
Dari nilai proyek itu.
Itu dilihat dari nominal yang ada.

Baik, yang menarik kemudian tadi Mbak Yeni mengatakan.
Salah satunya adalah tadi ya masalah realisasi PAD itu gitu.
40%, betul ya?
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini. Tetap bersama kami.
Layar Pemilu Terpercaya akan kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di
Itu turun sampai 40%, benar begitu ya?
Betul. Kita mengamati beberapa daerah, jelas bahwa potensi-potensi yang ada 2 tahun, 3 tahun yang ada itu malah kecenderungannya naik.
Tapi kemudian 1 tahun bahkan 2 tahun itu tiba-tiba turun drastis.
Artinya 1 tahun, 2 tahun menjelang pemilu kada.
Pemilu itu drastis kemudian turun.
Ini kan menjadi sebuah pertanyaan, tidak mungkin kemudian ada potensi potensi yang turun gitu.
Dikarenakan ada target-target kinerja yang kemudian yang diwajibkan sebuah dinas, yaitu dinas pendapatan, untuk mengejar target itu.
Yang jelas kayak PHTB itu masih tetap, PBB juga tetap.
Kan begitu. Nggak mungkin yang kemudian berkurang gitu.
Kemudian ada beberapa untuk pajak, retribusi dan sebagainya.
Beberapa yang kita teliti bahwa ada perda.
Perda yang kemudian ada potensi untuk mengarahkan kepada peningkatan APBD.
Nah, ini kok kecenderungannya semakin turun.
Nah inilah yang pola yang kemudian kita simpul dan kita tarik.
Pernah kita lakukan di Jakarta tahun-tahun 2007 dulu.
Bahwa memang ada potensi, saya contohkan potensi parkir.
Potensi parkir itu dia bisa mendapatkan sekitar 350 miliar.
Miliar dari beberapa parkir yang kemudian dibuka.
Tetapi kok masuk di sini baru 200.
Nah, ini yang menjadi sebuah pertanyaan bahwa ini adalah pola markdown yang kemudian bisa dilakukan di beberapa daerah.
Artinya kong kali kong yang dilakukan ini bisa tidak hanya melibatkan pihak eksekutif tapi juga legislatif.
Kalau kami menyampaikan bahwa mobilisasi oleh elit yang mempunyai pengaruh ini ada tiga.
Mobilisasi internal yaitu eksekutif legislatif dan mobilisasi penanam modal.
Mobilisasi masyarakat melalui APBD yang tadi saya sampaikan bahwa bisa menggunakan bansos dan hibah.
Kemudian kalau mobilisasi eksekutif legislatif, yaitu mobilisasi internal, adalah bicara bagaimana mengawal program dan proyek bisa mengarah kepada kepentingan tertentu.
Bisa kemudian kepentingan petahana.
Bisa kemudian elit yang lain naik kan.
Bisa wakil, bisa dan lain sebagainya yang mempunyai pengaruh itu.
Karena apa? Satu, eksekutif sebagai perencana.
Sebagai penyusun APBD-nya.
Kemudian setelah menyusun dan merencanakan dilemparlah ke DPR sebagai pembahas dan penyetuju.
Kalau tidak ada pembahasan dan tidak ada persetujuan dari DPR, APBD tidak akan jadi. Kan gitu.
Karena APBD adalah dokumen politik.
Nah, makanya apa yang dilakukan.
Oleh elit yang berpengaruh.
Itu melakukan mobilisasi internal.
Maupun internal dalam hal ini eksekutif dan legislatif.
Makanya kemudian ada kemarin tangkap tangan dinas-dinas yang dipercaya.
Kemudian ada tangkap tangan dengan DPRD.
DPRD yang diberikan apa? Diberikan suap untuk menyetujui APBD.
Baik, artinya fungsi pengawasan di daerah ini tidak berjalan begitu ya.
Kalau saya pikir bahwa kenapa.
Kenapa kemudian terjadi seperti ini?
Oke, ada e-budgeting, ada e-planning, kemudian e-government yang dibentuk.
Tetapi kemudian ini hanya bicara soal produknya.
Tetapi tidak ada transparansi di dalam apa? Di dalam proses.
Ruang gelap ini tadi gitu.
Proses perencanaan penyusunan dan pembahasan.
Tidak ada bentuk transparansinya.
Rapat, rapat, rapat, kemudian banyak yang tertutup.
Kalau rapat rapat tertutup itu bisa diasumsikan bahwa.
Inilah kemudian bisa saja ruang-ruang transaksional itu terjadi.
Nah, karena itulah yang kemudian kita khawatirkan.
Kenapa lembaga-lembaga seperti inspektorat kemudian Bawasda.
Bukan bicara pada pengawasan di tingkat implementasi saja.
Tetapi pada ruang gelap ini tadi.
Pada sebuah proses gitu loh.
Karena proses inilah yang menghasilkan produk politik itu.
Bagaimana kemudian aturan seperti apa?
Bisa mengatasi begitu ya.
Atau menjadi solusi supaya modus-modus penyelewengan ini.
Bisa diantisipasi gitu.
Bisa diendus gitu ya.
Tidak perlu ada OTT lagi.
Tapi apakah kemudian ada bisa perbaikan dalam aturan mainnya sendiri begitu?
Sebenarnya bukan pada penegak hukum saja.
Tetapi institusi institusi lain di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Kita tahu bahwa Kementerian Dalam Negeri mempunyai.
Tertinggi di dalam.
Pembinaan pengawasan mengenai pengelolaan keuangan daerah.
Nah, ini yang menjadi salah satu PR beratnya Kementerian Dalam Negeri.
Selama ini kan kita bicara secara.
Pengawasannya administratif saja.
Tetapi di ruang-ruang gelap itulah yang kemudian saya sampaikan itu yang belum.
Inspektorat kemudian Bawasda sampai sejauh ini tidak ada pengawasan di proses itu.
Ya, saya pikir itu yang kemudian harus dikaji lagi aturannya.
Aturan teknisnya untuk memberikan taring kepada inspektorat dan Bawasda untuk masuk ke ruang gelap itu.
Yang itu yang pertama.
Oke, di dalam apa?
Di dalam Undang-Undang 23 2014 tentang pemerintahan daerah.
Ada bicara soal partisipasi.
Tetapi kan partisipasi ini kan hanya bicara soal partisipasi.
Secara formal di dalam aturan undang undangnya.
Fakta di lapangan itu tidak terjadi.
Konsultasi publik tidak dilakukan.
Banyak daerah seperti itu.
Kemudian public hearing dengan beberapa masyarakat juga tidak dilakukan.
Itu yang kemudian menjadi sebuah evaluasi.
Evaluasinya pun sampai sejauh ini lebih kepada apa?
Kuantitatif saja, administratif.
Tapi tidak bicara soal evaluasi kinerja dari pengelolaan keuangan daerah.
Ternyata banyak sekali ya.
Rumah dari Kementerian Dalam Negeri.
Semoga bisa dilakukan.
Dalam waktu dekat.
Karena kalau kita bicara masalah kabinet tinggal kurang dari.
Mbak Yeni Sucipto, menarik sekali.
Tapi kita harus tutup dulu dialog kali ini.
Terima kasih sudah hadir di layar pemilu terpercaya.
Dan perkembangan isu terkini dalam Pilkada Jawa Barat akan kami sampaikan langsung dari Bandung.
Sesaat lagi di layar Pemilu Terpercaya.